Lu juga gak akan pergi dari rumah karena gue.
Dan gue tuh ngerasa gue gak enak banget sama lo.
Justru gue yang minta maaf sama lo.
Karena tanpa sadar,
Ibu kamu tidak bisa diselamatkan lagi.
Juga ya. Lia, kamu ingin gak sama si Pitik, ayam peliharaan kamu?
Sekarang dia udah menetas, udah punya anak. Mau lihat nggak? Lucu kan mereka kan? Lihat nih, lihat. Dan akhirnya Jenderal Kancil pun tertawa. Lihat ceritanya.
Lo gak pengen balik ke rumah gitu?
Saat ini gue lebih dibutuhin di sinian.
Lo tau dong kondisi Lia kayak apa sekarang.
Gue masih punya lu di rumah.
Lu bisa jagain Eyang, jagain Mama, ya kan?
Udah tahu belum? Eyang netapin peraturan jam berapa malam lu harus pulang.
Ya, itu buat Eyang udah larut malam.
Udah sana cepet.
Ya udahlah.
Gilang rela dimaki, dimarahin.
Bahkan dihukum apa pun sama Eyang juga Gilang rela.
Gue masuknya lewat samping aja ah, nyalain petasan.
Kebetulan dia ada di sini.
Biar makin seru.